Nah, ya teman-teman semua di sini, karena hari ini sekarang saya lagi ada waktu kosong.
Saya lagi ngajak teman-teman yang seumuran sama saya di sini untuk jalan-jalan.
Kita sekarang ke Sentul, ke Museum Animalium.
Katanya di sini bukan cuma bisa seru-seruan aja, tapi juga bisa menambah edukasi tentang binatang.
Wah, serem banget kan? Kira-kira kayak apa?
Penasaran nggak? Penasaran nggak?
Oke, kita bakal masuk ya.
Sekarang kita bakal lari masuk ke dalam hitungan.
Untuk memasuki kawasan ini, Anda terlebih dahulu harus melakukan reservasi melalui website pengelola.
Tarif yang dikenakan sebesar Rp75.000 saat weekdays dan Rp85.000 saat weekend.
Sebelum masuk ke dalam, anak akan mendapatkan sebuah binder dan pensil warna yang dapat diisi pada tiap sesi di Animalio.
kalian tahu tidak
Oleh Kak Gita sebagai tour guide.
Di lobi utama, kita akan dikenalkan oleh berbagai binatang yang lucu, tapi ada juga yang seram.
Mulai dari katak, ubur-ubur, burung, hingga buaya juga ada.
Di sini kita belajar mengenal replika hewan vertebrata dan invertebrata.
Iya, hewan vertebrata itu hewan yang memiliki tulang belakang.
Itu adalah hewan bertulang belakang dan hewan tidak bertulang belakang.
Setelah puas melihat lobi utama, kita lanjut lagi masuk lobi Aves.
Wah, banyak banget ya replika burung di sini.
Mulai dari yang berukuran kecil sampai yang lebih besar dari manusia juga ada.
Replika fauna di sini memiliki skala 1:1.
Jadi si kecil benar-benar bisa membayangkan ukuran aslinya.
Seru banget kan?
Makin asik deh foto-foto barengnya.

Yang menarik juga seperti tadi kata Kak Gita di sini, kita bisa mendengar suara-suara hewan yang ada di sini.
Coba dong, aku mau denger lagi suaranya, coba kayak gimana?
Lokasi outdoor atau area aviari dibuat semirip mungkin dengan habitat asli burung yang ada.
Nah, Kak Gita.
Sekarang kita lagi ada di mana?
Dan kita bisa ngeliat apa di sini?
Sekarang kita lagi di area aviari lahan basah.
Jadi kita bisa lihat burung-burung air.
Di antaranya ada pecuk padi dan juga ganggang bayam.
Tapi di sini mereka nggak bisa kita kasih makan ya.
Iya, di sini tidak boleh dikasih makan.
Jadi kita hanya lihat-lihat mereka saja.
Tapi nanti ada juga kipernya yang akan memberikan makan mereka.
Oh, jadi kita nonton aja, nanti mereka dikasih makan.
Tapi ini kan semuanya bebas ya Kak, bisa interaksi.
Semuanya sudah jinak.
Mereka sudah teradaptasi dengan manusia, keberadaan kita.
Jadi kalau misalkan mau bawa anak-anak aman ke sini.
Yuk kita lihat-lihat ke sana ya.
Meskipun pada area ini pengunjung tidak diperbolehkan menyentuh atau memberikan makan.
Jangan khawatir karena hewan yang ada di sini sudah jinak.
Selain ada burung air, di area aviari basah, kita juga melihat beragam jenis ikan hingga kura-kura.
Tak sampai di sana saja.
Selanjutnya kita akan menjelajah ke lobi mamalia.
Kita akan melihat berbagai macam replika hewan yang berkembang biak dengan cara menyusui pada sesi ini.
Tapi ada yang menarik perhatian saya nih.
Ada sebuah timbangan unik yang bisa memproyeksikan.
Ukuran tubuh kita sesuai dengan bobot pembelian.
Kira-kira saya dapat apa ya di sini?
Aduh, saya dapat babi berjenggot.
Kira-kira Anda dapat apa?
Sebagai tempat eduwisata, Museum Animalium memang bisa menjadi pilihan keluarga untuk berakhir pekan.
Sebenarnya kalau aku yang paling menarik yang tadi itu kita bisa lihat langsung ya, ada hewan-hewannya langsung kayak yang di aviari itu.
Kan kayak ada aves-avesnya, ada unggasnya, dan anak-anakku juga lebih antusias kalau ngelihat yang hidup ya, ngelihat yang langsung dibanding ngelihat yang display kayak gini gitu.
Udah bagus ya, cuma mungkin untuk hewan hidupnya lebih bisa variatif ya.
Selain menjadi lokasi wisata, tempat ini juga menjadi pusat riset fauna loh.
Sebenarnya Animalium itu adalah pusat riset satwa liar.
Jadi tujuannya itu kita membangun pusat riset satwa liar, tapi juga bisa ditampilkan ke masyarakat sebagai sarana edukasi.
Sudah puas belajar tentang binatang? Waktunya beralih ke tempat kedua.
Kami memutuskan untuk lanjut ke salah satu tempat kuliner yang juga menyediakan berbagai hiburan bagi si kecil, yaitu Apung.
Lokasinya hanya sekitar 20 menit saja dari tempat sebelumnya.
Guys, lihat dulu nih. Ada banyak mainan nih di sini. Main.
Kalian mau main apa mau
Masih mau main?
Di lokasi ini ada beberapa pilihan permainan untuk si kecil seperti bebek-bebekan, bola air, memanah, hingga berkuda.
Nah, kalau pilihan anak-anak kali ini jatuh pada bebek kayu.
Dengan bermodalkan Rp50.000 per bebek, kita akan balapan bebek kayu.
Satu tiket berlaku untuk sekali keliling kolam.
Durasinya sekitar 15 sampai 20 menit untuk satu putaran.
Lumayan ya, hitung-hitung sekalian olahraga.
Next, waktunya kita menunggangi kuda poni.
Ya, karena ini kuda poni, jadi yang bisa naik hanya anak-anak saja ya.
Dengan berat maksimal 60 kg.
Tapi jangan khawatir, meskipun begitu si kecil akan tetap didampingi oleh penjaga kuda.
Setelah selesai berkuda, saya langsung mengajak anak-anak untuk isi perut.
Di tempat ini Anda juga bisa memilih berbagai macam hidangan kuliner yang cocok bagi anak-anak dan orang dewasa.
Halo guys, kita lagi mau pesan es krim.
Pusat kuliner terbesar di Sentul.
Jadi ada banyak sekali masakan tradisional gitu.
Selain itu kita juga ada beberapa wahana permainan anak.
Sehingga sangat menarik untuk anak-anak dan keluarga untuk berlibur ke sini.
Karena cuaca hari ini cukup panas, anak-anak memutuskan membeli es krim gulung dengan berbagai pilihan rasa.
Supaya makin enak, es krim gulungnya juga bisa dicampur dengan buah.
Tapi agar benar-benar kenyang, saya pun memberikan beberapa makanan lain yang juga tak kalah enaknya.
Senang sekali ya rasanya bisa seharian menghabiskan waktu bersama anak-anak.
Tak hanya seru, tapi pastinya juga bermanfaat.
Sampai ketemu di
Kira-kira weekend getaway selanjutnya kita ke mana lagi ya?
Tim Liputan CNN Indonesia.